Inilah jembatan gantung Srengseng Sawah yang kondisinya rusak parah.
Berlokasi di RT 11 RW 2 Kelurahan Srengseng Sawah, Kecamatan Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Jembatan ini berfungsi sebagai akses penyeberangan warga.
Yang menghubungkan kawasan Cimanggis Depok dan Srengseng Sawah Jakarta.
Menurut warga, jembatan sepanjang sekitar 60 meter ini telah ada sejak tahun 70-an.
Konstruksi jembatan ini ditopang oleh tali baja dan bambu.
Banyak bagian jembatan yang sudah keropos.
Seperti alas jembatan yang terbuat dari seng ini misalnya sudah retak dan berlubang.
Jika kondisi ini terus dibiarkan, maka berpotensi membahayakan para pejalan kaki saat menyeberang.
Apalagi kalau turun hujan, alas jembatan bisa saja licin.
Dan kalau tidak hati-hati, seseorang bisa saja terjatuh.
Selain alas jembatan yang keropos, tali baja jembatan juga karatan.
Tali baja yang mengikat jembatan ini bergantung pada pohon kapuk yang semakin lama semakin miring.
Tiang beton yang digunakan untuk mengikatkan tali baja juga mulai doyong.
Karena tak kuat menahan beban.
Jaring pengaman di kanan kiri jembatan pun sebagian besar rusak.
Warga berharap jembatan ini bisa segera diperbaiki.
Iya, sebab jembatan goyang.
Jadi kalau yang biasa sih anak-anak lari.
Udah biasa gitu.
Pihak Kelurahan Srengseng Sawah rencananya akan berkoordinasi dengan dinas terkait.
Untuk memperbaiki jembatan gantung setinggi sekitar 7 meter ini.
Coba untuk bersurat ke Dinas Bina Marga.
Untuk pengusulan perbaikan jembatan ini yang memang menurut warga ini masih sangat dibutuhkan.
Sebelumnya pada Agustus 2020.
Dinas Bina Marga Provinsi DKI Jakarta mewacanakan jembatan lapuk ini ditutup sementara.
Ada jembatan lain yang bisa digunakan oleh warga untuk menyeberang.
Jembatan Wiratman Karkasa yang berjarak sekitar 500 meter ini misalnya.
Namun saat disambangi, alas jembatan ini pun dalam kondisi memprihatinkan.
Sebagian besar kayu jembatan lapuk dan berlubang.